Penularan virus corona masih terjadi di Indonesia walaupun pandemi sudah berjalan lebih dari satu tahun.
Hal ini terlihat dari terus bertambahnya kasus COVID-19.
Peningkatan ini merupakan dampak dari melonjaknya mobilitas penduduk khususnya saat masa libur Lebaran.
Bed occupancy rate atau angka keterisian tempat tidur juga mengalami peningkatan seiring dengan melonjaknya kasus COVID-19 pasca libur Lebaran ini.
Dan setidaknya per tanggal 8 Juni tahun 2021 ada 9 kabupaten atau kota yang kondisinya cukup mengkhawatirkan.
Nah, bagaimana antisipasi pemerintah?
Pusat dan juga daerah dalam penanganan serta menekan penyebaran kasus baru COVID-19. Insight akan membahasnya bersama saya, Desi Anwar.
peningkatan keda selamat komunikasi
Kasus COVID-19 di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah kini sudah masuk zona merah.
Setidaknya sebanyak 142 tenaga kesehatan terpapar COVID-19.
Lonjakan kasus corona yang meningkat di Kudus pasca Lebaran disebabkan sejumlah faktor.
Presiden Joko Widodo pun turut menyoroti lonjakan kasus COVID-19.
Yang terjadi di Kudus.
Pemerintah akan menyelidiki apakah lonjakan ini berkaitan dengan varian baru corona.
Otoritas kesehatan juga telah meminta adanya pemeriksaan whole genome sequencing pada pasien COVID-19 di Kudus.
Untuk mengetahui apakah lonjakan kasus yang terjadi berkaitan dengan varian baru corona.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan terdapat tren kenaikan kasus COVID-19 pasca libur panjang Lebaran tahun 2020.
Setelah sempat mencapai angka di bawah 90 ribu kasus.
Saat ini kasus aktif nasional kembali mencapai kisaran angka 100 ribu kasus.
Tren kenaikan tersebut akan mencapai puncaknya sekitar 5 hingga 7 minggu setelah masa libur panjang.
Presiden Joko Widodo meminta jajaran terkait untuk memastikan kesiapan dalam menghadapi lonjakan tersebut.
Selain itu, Presiden Jokowi juga memastikan kesiapan fasilitas kesehatan untuk menghadapi puncak kasus tersebut.
saat ini angka keterisian tempat tidur di rumah sakit naik hingga dua lima miliar
saat ini angka keterisian tempat tidur di rumah sakit naik hingga dua lima miliar
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan terkait kesiapan terjadinya lonjakan.
Pemerintah telah menyiapkan rumah sakit dan juga obat obatan.
Kasus India harus menjadi alarm bagi Indonesia agar tidak lagi terjadi gelombang besar penyebaran COVID-19.
Pasca libur panjang Lebaran tahun 2020.
Vaksinasi memang menjadi upaya terpenting dalam menanggulangi pandemi.
Namun pencegahan dan pengendalian melalui protokol kesehatan tidak bisa diabaikan.
Pemerintah dan masyarakat harus bersatu dan bersinergi demi mewujudkan Indonesia yang bebas dari pandemi.
Jumlah kasus baru COVID-19 di Indonesia hampir menyentuh 10.000 pada tanggal 13 Juni tahun 2021 ini.
Dan DKI Jakarta serta Jawa Tengah masing-masing menyumbang lebih dari 2.500 kasus.
Di Jawa Tengah, pemerintah.
Kudus membatasi sejumlah akses mobilitas di wilayahnya dan juga di sekitarnya.
Pembatasan ketat ini dilakukan untuk menangani lonjakan kasus COVID-19 dan juga untuk menekan penyebaran virus.
Berbagai upaya dilakukan untuk dapat menekan penyebaran kasus COVID-19 ini dan saat ini terus dilakukan.
Namun tampaknya perkembangan kasus corona tidak kunjung reda.
Bahkan setiap hari terus meningkat.
Di studio sudah ada bersama saya Sony.
Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Pak Soni ini paling sering kita ajak berdiskusi ini.
Khusus bukan saja mengenai perubahan perilaku ya dari COVID-19 itu sendiri.
Tapi dari hari ke hari yang Pak Soni, kita sudah lebih dari satu tahun.
Tahun 2021 sekarang sudah bulan Juni.
Dan dengan segala macam prokes dan juga larangan, imbauan, jangan mudik dan lain sebagainya.
Tapi ternyata COVID-19 ya.
Tidak kunjung reda.
Bahkan pada tanggal 13 Juni ini 10.000 peningkatannya.
Dan ini sangat mengkhawatirkan karena ada dua sebab ya.
Bukan saja karena kita mungkin abai terhadap prokes ataupun imbauan untuk tidak berkerumun.
Pergian, dalam bersama sama dan lain sebagainya.
Tapi ada varian varian baru yang ternyata juga sudah masuk ke Indonesia.
Peta penyebarannya yang sekarang memang sudah masuk ke dalam 34 provinsi di Indonesia.
Kalau dulu kan Jakarta, Jakarta semua sebagai pusat.
Tapi sekarang kita lihat Jawa Barat, Jawa Timur, Jawa Tengah, ini semua juga merupakan kasus-kasus yang mengkhawatirkan.
Ya Mbak Desi, jadi sebetulnya di awal kami sudah memprediksi kalau seandainya mudik itu tidak dilarang.
Tidak dibatasi, maka akan terjadi lonjakan kasus yang luar biasa.
karena kami melihat setahun terakhir ada keputusan
Setahun terakhir ada kejenuhan.

Sehingga pemerintah dalam hal ini termasuk Satgas mengambil sikap untuk sesuai arahan Bapak Presiden untuk meniadakan mudik.
Nah, tetapi kita juga tahu bahwa yang mudik itu bukan cuma mudik internal.
Bukan cuma di Indonesia saja, tapi juga kita akan menerima pulangnya para pekerja migran Indonesia.
Nah, itu juga berdampak terhadap potensi atau risiko penularan dari luar negeri.
Dan kami perhatikan memang di beberapa yang kemudian menjadi sentra dari sekarang kasus ya.
Epicentrumnya kasus seperti di Bangkalan.
Itu karena memang pulangnya dari pekerja migran Indonesia yang cukup banyak di sana.
Jadi ini beberapa hal penyebab terjadinya penularan bisa karena.
Satu, memang ada yang tetap mudik.
Mereka menyiasati sebelum tanggal pelarangan 6 sampai 17 Mei.
Lalu kemudian yang kedua pulangnya pekerja migran Indonesia.
Dan yang ketiga ada wisata lokal.
Wisata lokal ini ternyata menimbulkan kerumunan dan berdampak terhadap peningkatan kasus.
Iya, dan sehingga ini juga kalau kita lihat turut menyebarkan ya.
Kalau dulu kan kita kota kota besar khususnya di DKI, Jakarta dan juga Jawa Barat.
Tapi sekarang bahkan kalau tidak salah seperti Sumatera juga sudah mengkhawatirkan.
Kalau kita lihat ini zona zona yang lonjakannya ini sebenarnya cukup mengkhawatirkan secara keseluruhan.
Tadi Bangkalan sudah disebut ya.
Kudus juga sudah disebut.
Tapi secara keseluruhan di mana mana saja Pak Soni yang harus jadi perhatian?
Bukan saja karena jumlahnya.
Tapi juga karena ketersiapan fasilitas kesehatannya.
Betul. Jadi gini.
Sebetulnya kami mengamati pada sekitar setelah Lebaran kemarin atau beberapa hari setelah Lebaran.
Itu ada peningkatan kasus dan kontribusi kasus yang cukup tinggi di Sumatera.
Karena Sumatera meningkat kasusnya.
Lalu kami membuat strategi agar ada namanya mandatory check ketika arus balik.
Kami berharap bahwa dengan adanya mandatory check bisa membatasi potensi penularan dari Sumatera ke Jawa.
Lalu terjadi seperti pingpong, nanti Jawa lagi ke Sumatera dan seterusnya.
Tetapi ternyata Sumatera mulai bisa terkendali.
Dalam 2 minggu kemudian justru Jawanya yang kemudian melonjak.
Nah, yang menjadi perhatian kami adalah beberapa daerah sebetulnya punya kapasitas tempat tidur yang cukup banyak rumah sakitnya.
Contohnya daerah-daerah apa saja yang bisa dikatakan mencukupi?
Sebetulnya seperti Bangkalan, Kudus, asalkan memang beberapa langsung ada antisipasi.
Begitu terjadi peningkatan dari kasus.
Pemerintah daerah, satgas daerah itu harus bisa melihat bahwa apakah kamar yang tersedia untuk ruang isolasi, perawatan isolasi COVID itu masih ada atau tidak dalam beberapa hari ke depan.
Nah, dengan melakukan perencanaan kebutuhan kamar tadi.
Harusnya langsung diambil sikap.
Misalkan mengkonversi kamar-kamar perawatan non COVID menjadi ruang perawatan atau isolasi COVID.
Nah, ini harusnya langsung dilakukan.
Lalu kemudian kalau kami perhatikan juga sebetulnya dukungan atau kerjasama antar daerah itu yang masih perlu ditingkatkan.
Jadi misalkan seperti Kudus ketika kasusnya melonjak.
Harusnya daerah sekelilingnya juga bisa membantu.
Sehingga pasien tidak menumpuk di satu lokasi saja.
Dan seperti Demak, Pati, dan seterusnya itu harusnya bisa siap.
Kemudian juga seperti Bangkalan, kami kemarin juga minta supaya Surabaya membantu dan beberapa daerah lainnya yang memadai.
Dalam hal ketersediaan kamar perawatan itu bisa membantu.
Ya, nah ini mungkin yang harus kita diskusikan lebih lanjut.
Karena tentu saja ini akan sangat mengkhawatirkan ya.
Karena program vaksin kan sudah berjalan.
Apakah ini cukup efektif nanti untuk menangkal varian varian baru ini?
Kita istirahat sebentar, Pak Soni, tapi tetaplah bersama kami.
Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Ya, kembali bersama Insight with Desi Anwar.
Saya ditemani oleh Sonny Hari B. Harmadi, Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19.
Kita berdiskusi mengenai kasus lonjakan COVID-19 yang cukup mengkhawatirkan.
Apalagi tadi disebutkan sudah ada varian varian baru yang ditemukan masuk ke Indonesia, Pak Soni.
Sebenarnya varian itu kan ada beberapa.
Ada yang dari Inggris.
Alfa.
Ada yang dari Afrika Selatan, Beta.
Dan yang dari India Delta.
Nah, ini yang dianggap cukup mengkhawatirkan karena rate untuk transmissionnya itu jauh lebih cepat.
Dan juga dampaknya mungkin lebih ganas lagi.
Mungkin bisa cerita sedikit mengenai di mana mana saja varian varian ini sudah ditemukan.
Dan kira kira apa antisipasi dari pemerintah untuk menangani varian ini?
Ya, detailnya saya tidak hafal di mana saja.
Tapi di Kudus dan di Bangkalan ditemukan varian baru.
Tadi. Yang dari India ini.
Ya, yang dari India.
Ada berapa kalau sekarang yang sudah di?
28 atau 38 kasus ya.
Nah, memang begini, adanya varian baru itu menjadi concern bagi kita semua.
Makanya disebut variant of concern.
Karena satu, dia punya dampak nggak terhadap efektivitas atau akurasi alat tes kita.
Ternyata alhamdulillah kami sudah cek itu masih bisa.
Bisa mendiagnosa kehadiran varian baru.
Nah, yang kedua adalah seberapa cepat penularannya.
Memang menurut teman-teman dokter dan para ahli kesehatan cenderung lebih cepat menular.
Namanya juga virus yang telah bermutasi, telah melakukan penyesuaian-penyesuaian.
Nah, yang ketiga yang kami perlu perhatikan juga adalah tingkat keparahan yang disebabkan oleh ini dan belum ada jawabannya sampai sekarang.
Dan apakah efektif vaksin yang selama
Yang keempat adalah efektivitas vaksin.
Tetapi dari apa namanya berbagai kita kan nggak bisa hanya bersandarkan pada opini.
Sehingga harus didasarkan pada kajian ilmiah.
Vaksin-vaksin yang ada ini masih efektif untuk mencegah atau menangkal adanya varian baru.
Memang ada kemungkinan bahwa efektivitasnya lebih rendah.
Tetapi tetap masih sangat efektif.
Tetapi bisa mengurangi tingkat keparahan dan risiko kematian.
Sehingga memang salah satu strategi kita untuk mengatasi lonjakan kasus, bahwa Presiden juga kemarin sudah perintahkan percepat tingkat vaksinasi.
Bahkan di Juli diperkirakan kita akan mengejar target sekitar 1 juta vaksin satu hari.
Jadi mudah-mudahan ya dengan dukungan masyarakat.
Kita bisa mempercepat program vaksinasi sembari juga memperkuat protokol kesehatan.
Karena protokol kesehatan ini tetap menjadi sangat penting sebelum kita mencapai herd immunity.
Lalu kemudian juga ada beberapa langkah ya untuk mempercepat vaksinasi.
Di antaranya adalah melibatkan ya personil TNI Polri lebih masif lagi.
Lalu kemudian juga Yang gotong royong kan, yang mandiri juga sudah.
Jadi adanya vaksin.
Gotong royong ini juga mempercepat program vaksinasi.
Ya, walaupun kita sekarang bulan Juni dan targetnya kan pemerintah 180 juta ya orang harusnya divaksin pada akhir tahun 2021 ini.
Tapi sekarang masih dengan mendapatkan satu vaksin pertama baru sekitar 20 jutaan.
Sementara tahap kedua masih 11 juta.
Jadi cukup harus mau tidak mau harus cukup cepat ya.
Dan ketersediaannya menurut Pak Soni ini bagaimana?
Apakah aman sampai akhir tahun ini?
Setahu Pak Soni?
Ya, sementara aman ya.
Pengadaannya? Ketersediaan vaksin ada.
Pemerintah juga terus mengejar ketersediaan vaksin tadi.
Dan yang paling penting juga arahan Bapak Presiden Jokowi itu segera divaksinkan.
Jadi jangan di stok ya.
Semua segera digunakan.
Jadi jangan disimpan terlalu lama di tempat-tempat tertentu.
Justru kita butuh vaksinasi segera.
Karena memang terbukti di beberapa negara.
yang tingkat vaksinasi itu
Yang tingkat vaksinasinya sudah sangat tinggi.
Seperti di Amerika Serikat, di Inggris maupun di Israel.
Itu mereka terjadi penurunan kasus secara signifikan.
Dan sudah bisa melonggarkan ya istilahnya.
Tidak perlu lockdown lagi.
Dan masyarakat juga sudah bisa kembali normal.
Tapi kalau kita melihat daerah.
Ini kan ada zona zona orange, hijau, kuning, merah.
Nah, ini petanya ini bagaimana peningkatan dari yang kuning menjadi merah?
Ini khususnya di kantong kantong mana saja?
Dan penyebarannya bagaimana.
Drive atau upaya untuk memvaksinasi masyarakat di daerah ini bagaimana menurut Pak Sony?
Ya, jadi memang saat ini ada sekitar 17 kabupaten kota yang masuk zona merah.
Ada 331 kabupaten kota yang masuk zona orange.
Kami sudah mengingatkan teman teman di zona orange dan merah ini.
Apabila satu daerah terus-menerus selama 2 atau 3 minggu berada dalam kondisi zona orange.
Mereka cenderung bisa berpotensi menjadi zona risiko tinggi.
Nah, oleh karenanya bukan hanya mempertahankan.
Tapi menurunkan statusnya dari orange menjadi kuning itu harus dilakukan secara bersama-sama.
Baik oleh Satgas tingkat kabupaten kota maupun provinsi.
Lalu kemudian kalau kita perhatikan memang ada daerah-daerah yang berisiko tinggi.
Karena jumlah penduduknya besar.
Ya, terutama di Jawa.
Ya, karena memang penduduk.
Sesuai dengan jumlah penduduk yang ada di pulau ini.
Dan dengan kepadatan yang tinggi.
Risiko penularannya menjadi lebih tinggi.
Oleh karenanya Jawa tentu menjadi salah satu prioritas untuk vaksinasi selain Bali ya.
Sekarang tingkat vaksinasi tertinggi itu ada.
Dan dukungan masyarakat Bali juga cepat.
Sehingga Bali kami harapkan bisa segera bangkit ya.
Untuk sektor pariwisatanya.
Iya, tapi kalau kita lihat Jawa Tengah misalnya dan Jawa Barat, Jawa Timur ini kan mereka juga bukan saja lonjakannya.
Tapi berkontribusi ya untuk menyebar ke pulau-pulau lain itu kan juga tinggi.
Karena apalagi mudik pasca Lebaran ini.
Tapi kalau secara keseluruhan tadi kita sudah bicara mengenai bed occupancy rate ya.
Kita lihat juga di DKI Jakarta karena lonjakan kasusnya juga cukup tajam ya.
Ini bagaimana Wisma Atlet dan lain sebagainya, katanya sudah semakin tinggi ya occupancy rate-nya.
Nah, ini kan mencerminkan sesuatu yang cukup mengkhawatirkan.
Sama dengan Jawa Tengah.
Tetapi tentu sudah ada langkah-langkah yang disiapkan.
Kemarin Bapak Erlangga selaku ketua komite sudah meminta daerah agar meningkatkan minimal ya dari total ketersediaan kamar tempat tidur di rumah sakit di daerahnya.
Lalu kemudian juga jadi ada konversi segera.
Kalau misalkan dirasa belum cukup seperti DKI Jakarta, itu kan ada dua ya.
Lalu yang satunya lagi adalah mereka yang tidak bergejala.
Ya, mereka yang
Bisa tinggal di isolasi mandiri.
Isolasi mandiri atau.
Jadi kemarin sudah disiapkan bahwa di Wisma Atlet Tower 8 yang sebelumnya untuk tenaga kesehatan digunakan untuk ruang perawatan dikonversi.
Dan tenaga kesehatan akan dipindahkan ke hotel ya yang lebih aman.
Ini akan menjadi sesuatu yang sangat.
Tetap ada persiapan, jelas ada mitigasi.
Jadi sebelum kasus itu mencapai kondisi tersebut, kami sudah melakukan langkah-langkah antisipasi.
Maka langsung dilakukan upaya dengan mengkonversi ruang perawatan non-COVID menjadi ruang perawatan COVID.
Lalu kemudian membuka tempat-tempat isolasi.
Baik, tapi yang harus dibarengi juga dengan jumlah tenaga kerja kesehatan yang tersedia.
Nah, ini kan sangat sangat penting ya.
Dan kita khawatirkan varian-varian baru ini juga bisa menularkan kembali kepada tenaga kerja kesehatan kita.
Kita istirahat sebentar.
Pak Soni, masih ada satu segmen lagi dengan Pak Soni.
Jadi jangan ke mana-mana dulu, Insight with Desi Anwar akan segera kembali.
Satgas Penanganan.
COVID-19 di studio.
Adalah ya COVID-19 yang masih bersama kita.
Bukannya pergi tapi malahan meningkat ya kasusnya.
Ini cukup mengkhawatirkan.
Data terakhir kita ada peningkatan 10.000 ya per hari di Indonesia.
Saya ingat kita waktu itu masih ada 3.000, 4.000.
Dan ini salah satu karena ya mudik pasca Lebaran.
Dan juga saya lihat ya, orang mungkin sudah kembali melakukan business as usual ya.
Ke mall, jalan-jalan dan lain sebagainya.
Berkerumun dan ini dengan adanya varian baru yang tadi.
Apalagi yang dari India yang bisa rate of transmissionnya.
Atau penularannya juga lebih meningkat.
Perubahan perilaku apa ini kita bicara?
Karena sudah dilarang tapi tetap dilakukan.
Apa perlu mungkin lebih ini gas remnya lebih kencang lagi?
Apa yang pemerintah harus lakukan supaya trennya kita turunkan?
Ya Mbak Desi, kalau soal perubahan perilaku sama ya.
Mau varian B1617 ya, mau B117, mau varian apa pun.
Cara proteksinya sama, cara pencegahannya sama.
Pakai masker, jaga jarak, jangan berkerumun, cuci tangan pakai sabun, dan hindari atau kurangi mobilitas.
Tetapi begini memang, karena melihat kondisi kasus yang ada.
Tentu kita melihat harus ada upaya-upaya segera untuk mengurangi mobilitas penduduk.
Karena kami sudah mengamati setiap ada peningkatan mobilitas penduduk selalu diikuti oleh kenaikan kasus.
Dan di Jakarta sendiri sekarang aktivitas bisnis sudah normal.
Jadi lebih ketat, lebih sedikit orang yang bekerja di kantor.
Tapi ini diterapkan atau tidak? Karena mungkin.
Sekarang sudah tidak terlalu perhatikan lagi zona mana.
Karena ya semuanya lihat aja kemacetan sudah ada di mana mana.
Restoran, kantor kantor sudah buka.
Ini kan berarti tidak ada semacam penerapan yang betul betul.
Ya, harus diterapkan, Mbak Desi.
Jadi itu akan berlaku dari tanggal 15 Juni sampai 28 Juni.
Jadi apa bentuknya? Mikro lagi atau?
Jadi memang PPKM Mikro.
Kan gini, di dalam PPKM ada PPKM mikro.
Di mana PPKM Mikro zonasi dilakukan pada level komunitas RT, RW, kelurahan, desa.
Tetapi PPKM-nya sendiri ya, pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di level kabupaten kota itu juga berlaku.
Tapi ini kan berarti harus betul-betul dimonitor.
Betul. Jadi kami juga minta agar satgas daerah betul-betul melakukan berbagai upaya pengawasan ya.
Lalu kemudian juga karena dampaknya kalau kita tidak mengendalikan dengan baik.
Tidak mematuhi apa yang sudah menjadi ketetapan, beban di layanan kesehatan kita akan luar biasa.
Iya, karena ada di beberapa daerah tadi disebutkan yang wisma.
Dan jumlah tenaga kesehatannya juga jangan sampai kewalahan.
Tingkat kematian saya lihat juga cukup ada peningkatan ya.
Ini kan berarti ada penurunan dari kualitas pelayanan.
Artinya tingkat kematian di Indonesia lebih tinggi daripada tingkat kematian global secara rata-rata.
Nah, bagaimana cara supaya tingkat kematian bisa kita tekan?
Caranya adalah melakukan upaya deteksi secara masif.
Deteksi secara masif adalah dengan testing dan tracing.
Nah, ini testing dan tracing kita apakah ada peningkatan yang signifikan?
Menurut Pak Soni?
Ada, jadi rata-rata untuk bulan Juni ini testing kita sudah jumlah orang yang diperiksa per hari itu sudah 60 ribu lebih.
Sedangkan sebelumnya per hari itu sekitar 45 ribu di bulan Mei.
Jadi sebetulnya testing kita lebih tinggi.
Dan kalau 60.000 itu kita kalikan 7 hari dalam satu minggu, berarti berapa?
Ribu itu lebih besar daripada.

Jadi ini kita sudah jauh melampaui target.
Cuma yang jadi PR adalah pemerataan di dalam testing, distribusi testingnya.
Jadi di beberapa daerah masih belum masif testingnya, masih belum mampu mencapai.
Tapi dari datanya sendiri sudah ini integrasi dengan baik supaya tidak double double.
Datanya memang sudah akurat sekarang, mencerminkan kalau kita ke website melihat.

Itu memang sudah itu.
Ya, lebih baik sekarang.
Terutama sejak pemberlakuan PPKM Mikro.
Karena data diperoleh dari level terbawah.
Dari level desa, kelurahan tuh kita udah punya data sekarang.
Sampai ke kecamatan, ke kabupaten, akhirnya sampai ke kita.
Pak Soni ini bagaimana?
Cukup cepat di ini dari level level RT RW-nya untuk menangani vaksinasi?
PR kita sebetulnya di vaksinasi lansia.
Vaksinasi lansia kita ini belum mencapai target.
Karena memang tentu lansia ini butuh bantuan dari yang non lansia.
Dan itu menjadi PR kita semua.
Berapa persen sekarang? Padahal ini kan drive-nya sudah mulai dari bulan Februari sebenarnya untuk lansia.
Saya tidak hafal angkanya.
Tapi menurut teman teman di Kementerian Kesehatan yang bertanggung jawab untuk vaksin itu memang masih rendah.
Jadi kita mau coba dorong melindungi mereka yang berisiko ini menjadi sangat penting.
Apalagi ada rencana pembelajaran tatap muka, kita juga punya target untuk vaksinasi bagi pendidik dan tenaga.
Kira-kira bulan apa? Apakah bulan Juli sudah bisa melakukan tatap muka?
Tapi kita melihat kondisi ya, artinya zonasi ini kan.
Ya kalau sekarang ini mungkin agak sulit ya.
Tapi kalau target harusnya pertengahan Juli sampai paling tidak awal Agustus ya harusnya pendidik dan tenaga kependidikan ini sudah berhasil.
Mencapai dari kan targetnya 5,6 juta pendidik dan tenaga kependidikan yang sudah divaksin kurang lebih sekitar 2 jutaan.
Masalah vaksinasi sangat antusias masyarakat atau masih ada masalah di sana sini untuk divaksin dan mungkin masih agak kurang ingin divaksin ini?
Tantangannya macam-macam, Mbak Desi. Jadi ada yang oh pengen sekali vaksin supaya tidak perlu pakai masker gitu ya.
Itu juga berbahaya karena kami selalu mengingatkan.
Bukan berarti kan.
Bukan berarti ya sudah divaksin tetap harus 3M, apalagi belum kan begitu.
Lalu kemudian ada juga yang masih belum percaya. Memang yang perubahan perilaku ini sangat terdampak oleh hoax ya.
Jadi pengetahuan yang sudah baik ditambah dengan motivasi.
Itu mendorong orang untuk berubah perilakunya.
Mau untuk pakai masker, jaga jarak, cuci tangan, dan mau divaksin.
Tetapi begitu muncul hoax, pengetahuannya ada tetapi motivasinya yang hilang.
Nah, ini yang menjadi PR kita semua karena hoax ini betul-betul meruntuhkan ya motivasi orang.
Dan akhirnya justru ini juga menjadi tantangan teman-teman di lapangan nih ketika program vaksinasi tidak datang karena tiba-tiba muncul hoax.
Ini mungkin harus melibatkan tokoh-tokoh.
Tokoh setempat, tokoh agama dan lain sebagainya.
Jalan program seperti itu, Pak Soni?
Jalan. Bahkan kami untuk Bangkalan ini misalkan.
Jadi kami langsung intervensi nih, kami dengan teman-teman kiai.
Kiai-kiai di Bangkalan didukung teman-teman dari Nahdlatul Ulama.
Itu kita melakukan berbagai program ini.
Ya, mereka membuat video-video edukasi dalam bahasa Madura dan seterusnya.
Jadi banyak sekarang kiai-kiai yang terlibat.
Tokoh ulama semakin banyak yang terlibat.
Karena penting ya vaksinasi ini untuk menciptakan herd immunity.
Pak Soni, waktu kita hampir habis, mungkin ada pesan karena ini supaya kita ingat kembali COVID-19 ini masih ada bersama kita.
Apalagi yang harus kita terus terapkan khususnya dalam protokol kesehatan, mungkin Pak Soni bisa berikan kepada pemirsa kita.
Betul, jadi COVID-19 ini masih ada.
Walaupun varian baru sudah masuk.
Strategi kita untuk melakukan pencegahan itu sama.
Tidak berubah sama sekali.
Bahkan kadang-kadang mengusulkan juga ke teman-teman supaya kita mencoba menggunakan double masking.
Karena sudah ada rekomendasi dari CDC Amerika juga.
Lalu kemudian jangan.
Jadi dua lapis ya?
Cukup satu lapis masker saja tapi Boleh.
Artinya tidak dilarang gitu ya.
Tidak dilarang dan bagus untuk meningkatkan tingkat proteksinya.
Lalu kemudian juga.
Kami mengajak seluruh pihak ya bahwa pandemi ini belum berakhir.
Semua pihak harus sadar bahwa perannya masyarakat itu menjadi sangat penting.
Peningkatan dan penurunan kasus itu semuanya kontribusi dari masyarakat itu sendiri.
Ketika masyarakat patuh protokol kesehatan, kita mampu menekan.
Dan itu sudah terbukti.
Selama Februari sampai Mei kemarin.
Angka kasus aktif kita turun drastis dari 176 ribu menjadi 80.
sekarang naik lagi satu ratus tiga puluh
Karena kita tidak
Karena kita tidak patuh.
Iya, terima kasih banyak Pak Soni.
Dan kita juga harapkan bahwa ini semua bisa ditangani.
Jangan sampai kita semua ini lost control.
Ya, karena akan sangat membahayakan.
Kita tidak ingin kita seperti India.
Semuanya kewalahan ya.
Dari aspek tenaga kesehatan, fasilitas, bahkan oksigen pun.
Mereka sangat kesulitan untuk mendapatinya.
Sekali lagi terima kasih Pak Soni.
Dan tetaplah bersama Insight with Desi Anwar.
Kami akan segera kembali.
Penanganan kasus baru COVID-19 dan varian baru COVID-19 dari India.
Banyak beredar di Kabupaten Kudus dan merupakan pertama di Jawa Tengah. Nah,
Bagaimana penanganan pemerintah Provinsi Jawa Tengah dalam menangani kasus baru COVID-19 ini?
Saya sudah bersama Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melalui sambungan Zoom.
Halo Pak Ganjar.
Ya, apa kabar Mbak Desi?
Apa kabar? Sehat, Pak Ganjar? Baik, baik.
Iya, nah ini ada hal yang mengkhawatirkan Pak Ganjar.
Secara keseluruhan ya, angka nasional COVID-19 kita terus meningkat 10.000 ya pada tanggal 13 Juni ini.
Dan Jawa Tengah ini menyumbang hampir sama dengan DKI, yaitu sekitar 2.500 kasus.
Nah, khususnya di Kudus kita melihat ada perubahan dari zona orange menjadi zona merah.
Pak Ganjar mungkin bisa cerita sedikit apa sebenarnya yang terjadi, penyebabnya apa.
Dan kira-kira bagaimana situasinya saat ini sebagai Pak Gubernur menanganinya?
Ya Mbak, sebenarnya sejak tanggal 10 sampai dengan 16 Mei seluruh kabupaten kota orange.
Sampai 23 Mei ada 3 kabupaten yang merah.
Brebes, Kudus, sama Sragen.
Terus pada saat itu tanggal 24 sampai 30 Mei ini langsung bertambah, Mbak.
Yang Brebes langsung bergeser bergabung dengan Tegal menjadi merah.
Terus Kudus ini langsung menyebar dengan sangat cepat.
Ada Pati, ada Grobogan, ada Demak begitu kan.
Sampai kemudian menular ke beberapa tempat dan hari ini tanggal 31 Mei.
Sampai dengan 12 Juni, Wonogiri masuk merah.
Lalu bagaimana kondisinya?
Saat itu kami sudah curiga.
Dalam waktu satu bulan terakhir ini kok cepat sekali penularannya.
Wabil khusus ini 3 minggu terakhir.
Ini kayaknya varian baru.
Maka pada saat itu kita melakukan ambil sampel untuk melakukan genome sequencing test.
Dan ternyata hasilnya keluar betul.
Yang terjadi ini ada varian India.
Maka beberapa waktu lalu akhirnya kita mencoba membantu Kudus.
Karena Kudus nampaknya memang butuh bantuan.
Isolasi penuh, rumah sakit penuh.
Maka kita bantu sampai kita kirim ke Asrama Haji Donohudan di Boyolali.
Dan TNI Polri kita minta untuk ikut membantu operasi di lapangan.
Dan kita coba berikan bantuan tenaga kesehatan, baik perawat, dokter, dan peralatan-peralatan kesehatan juga kita siapkan.
Dan kita mencoba sekarang komunikasi secara intens dengan kabupaten kota sekeliling.
Bahwa ini varian baru.
Dan semua harus sepakat.
Tidak bisa kita menangani secara parsial karena si COVID itu tidak pernah kenal dengan teritori pemerintahan.
Begitu Mbak Desi.
Jadi dan varian baru ini khususnya dari India yang disebut varian Delta ini katanya penularannya juga transmisinya jauh lebih cepat.
Dan dampaknya juga lebih ganas.
Kembali ke testing yang dilakukan untuk menemukan varian baru ini, Pak Ganjar.
Persisnya itu seberapa jumlah yang dinyatakan memiliki varian baru ini?
Dan kira-kira apa yang dikhawatirkan ke depan dalam transmisinya?
Dan apakah ini sudah diantisipasi?
Ya, sebenarnya kekhawatiran saya begitu kita melihat tren dari hasil testingnya kok meningkat terus.
Masuk rumah sakit, mohon maaf ada yang meninggal, mesti kita isolasi.
Maka pada saat itu kami sudah curiga.
Terus kemudian diambillah tes sejumlah sekitar 72 sampel.
Dan kemudian ditemukan 62 sampel.
Serius sekali berarti ini kan.
Dan kemudian kita sudah melihat bahwa ini strain India, maka kita mesti hati-hati.
Apa kemudian menjadi kekhawatiran kita?
Penyebaran yang kemudian begitu cepat, yang tadi disampaikan Mbak Desi juga.
mbak desi juga ganas
Dan itu kita lihat dari angka kematian yang meningkat, terus kemudian angka kesakitannya juga tinggi.
Dari situlah kemudian tindakan-tindakan mulai dari 5M 3T-nya kita perketat sekarang.
Kenapa kemudian Panglima TNI, Kapolri, BNPB, Menkes, Mendagri, semua telepon saya, ada apa sebenarnya di Kudus?
Ternyata ada ketidakdisiplinan di sana.
Maka tugas kami sekarang membantu pemerintah Kudus untuk mendisiplinkan.
Tapi sekaligus tadi saya sampaikan berikut dengan kabupaten kota yang ada di sekitarnya.
Kalau tidak, ini pasti ekonomi akan terganggu dan pengalaman dari India sudah membuktikan soal itu.
Nah, Pak Ganjar tadi sebut ada dua lagi kabupaten yang sudah masuk zona merah, itu Brebes dan Sragen.
Apakah ada kasus varian yang ada di Kudus ini, varian Delta ini juga ada terdeteksi di Brebes dan di Sragen?
Dan sampai saat ini kira kira bagaimana rate dari testing?
Dan tracing yang dilakukan di Jawa Tengah.
Karena ini kan penting ya untuk melihat memotret secara keseluruhan kasus transmisi COVID di Jawa Tengah.
Ya, kalau rate-nya kita sudah cukup tinggi, tapi menurut saya kurang, Mbak.
Kalau kita menggunakan standar WHO, maka sudah di atas semuanya.
Tapi kemarin kami diskusi dengan para

kalau kondisinya seluruh kecamatan yang ada di kudus sudah merah semua seperti ini
Kalau kondisinya seluruh kecamatan yang ada di Kudus sudah merah semua seperti itu,
Maka tidak cukup tesnya hanya segini.

Batas minimal itu kan diasumsikan.
Zonanya itu masih zona kuning lah begitu ya.
Dan kemudian kamu tesnya boleh segini.
Tapi kalau sudah merah ini kurang.
Maka sekarang kita coba meminta untuk menggenjot mereka.
Maka tempat-tempat laboratorium kemarin kita minta agar PCR-nya hasil tes.
apakah butuh peralatan

Apakah butuh peralatan, apakah ada problem antigen dan sebagainya termasuk SDM.
Kemarin kita kontrol semuanya.
Dan saya minta jangan lebih dari 2 hari.
Jangan lebih dari 2 hari.
Kenapa? Karena satu hari itu harus sudah selesai.
Dan biasanya kalau mereka memberikan vaksin atau sorry memberikan sampel itu sore, maka baru hari berikutnya jadi.
Dan kemarin kita nemu, Mbak.
Ternyata ada, Pak ini 5 hari Pak.
Setelah saya cek kenapa?
Oh, ternyata habis diambil sampelnya tidak segera dikirim ke lab.
Delay ya.
Betul, delay-nya agak kelamaan sih, Mbak.
Kalau kita melihat posisi yang ada ini.
Dan tadi kalau saya sampaikan tidak hanya 3 kabupaten.
Di sekitar Kudus itu ada Pati, ada Demak, ada Gerobogan, ya, ada Jepara.
Ini daerah-daerah yang serius untuk kita tangani.
Itu bergerombol dalam satu area begitu.
Nah, ini yang tadi barusan selesai kita rapatkan agar kita membuat satu ketentuan bersama yang mesti disepakati oleh para bupatinya.
Apa itu ketentuannya?
Ya, yang pertama tadi ada usulan.
Katakan bagaimana kalau kita mengatur tata cara beribadah agar tidak berkerumun.
Sragen sudah membuat aturan, Majelis Ulama setuju ibadah di rumah.
Ini kan penting.
Dua, bagaimana perbatasan, karena di wilayah perbatasan sering kali terjadi traffic yang cukup tajam.
Apakah karena bekerja atau belanja.
Ini yang juga mesti kita atur.
Tempat pariwisata. Ternyata di sini ditutup, mereka pikniknya keluar, Mbak.
Maka ini satu area mesti ada kesamaan aturan.
Maka tadi dimintakan kepada saya, Pak Gubernur aja deh yang buat aturan.
Maka setelah rapat ini langsung secara teknis para sekda di wilayah itu saya minta rapat untuk membuat aturan itu.
Jadi kita mencoba menghambat dengan cara itu dan kemarin, Mbak, sudah ada beberapa kabupaten kota yang bicara sehari atau 2 hari di rumah saja.
Dan dicoba sudah mulai bisa dilaksanakan, nah sekarang mau ditambah waktunya.
Iya, nah tadi kembali ke pertanyaan saya mengenai varian ini.
Tadi kan sudah ada di tes ada 70 kan yang ditemukan di Kudus yang memiliki varian Delta.
Di Brebes, di Sragen, di Pati, di Demak ini apakah sudah ditemukan varian Delta ini, varian B yang dari India, Pak Ganjar?
Belum, belum, Mbak Desi.
Karena kita belum Jangan sampai kan ya?
Maka tadi ada beberapa bupati yang sudah mengambil sampel, contohnya di Sragen.
Ini karena bupatinya dokter juga ini.
Jadi dia sudah ambil sampel.
Dan sekarang lagi dibawa ke UGM.
Kita baru tunggu hasilnya.
Dan memang prosesnya ini kira-kira butuh waktu 2 minggu.
Dari alat yang ada itu ternyata 2 minggu.
Tidak bisa, Pak.
Dari sisi prosedurnya memang harus waktunya menunggu itu.
Saya tidak tahu faktornya apa, tapi kita mesti menunggu.
Maka tadi sudah saya perintahkan agar di daerah daerah zona merah dengan pertumbuhan tinggi,
Tolong diambil sampel untuk genome sequencing test ini.
Dan itu sudah ada ketentuannya.
Dari ketentuan-ketentuan yang ada itu tadi para kepala dinas kesehatan saya minta ambil ketentuannya.
Dicek ke orangnya, aplikasikan, ambil sampelnya.
Agar kita bisa ngecek apa yang terjadi.
Saya sih menduga, saya
Sebenarnya sama, karena yang terjadi di Sragen itu ceritanya hasil dari tracingnya.
Mereka juga habis kondangan di Kudus begitu.
Jadi sebenarnya semua berkorelasi dengan Kudus begitu.
Ke Kudus itu adalah dari buruh migran yang balik dari India.
Begitu kan ya Pak Ganjar kalau ditelusuri? Kita belum, ya.
Kita belum bisa mengkonfirmasi apakah sumbernya dari sana karena dari tracingnya masih kita minta para ahli untuk menyelidiki.
Kalau nanti bisa dirunut ke sana, jangan-jangan itu memang konfirmasi yang betul.
Tapi saya belum berani berspekulasi ke sana.
Iya, tapi sangat penting ya untuk kita ketahui dan juga untuk mengantisipasi bagaimana nanti kalau penyebarannya itu semakin luas.
Pak Ganjar, kita istirahat sebentar, tapi jangan ke mana-mana dulu.
Desi Anwar akan segera kembali, tetaplah bersama kami.
Anda masih bersama Insight with Desi Anwar.
Saya juga masih ditemani oleh Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melalui Zoom.
Dan kita berbicara mengenai kasus COVID-19.
Terakhir khususnya di Jawa Tengah.
Dan Pak Ganjar, seperti kita ketahui, kasus total ya di Jawa Tengah itu sekitar 220 ribu sekarang.
Ada beberapa kabupaten yang bahkan sudah masuk ke zona merah.
Dan ini masalahnya juga karena kemarin pasca liburan Lebaran tentu ini merupakan salah satu faktor.
Dan juga varian Delta yang baru dan kita khawatirkan justru memicu.
Ya penularan yang lebih cepat lagi.
Pak Ganjar, ini kan sudah ada program vaksinasi yang diterapkan ya sejak awal tahun ini.
Ini bagaimana di Jawa Tengah itu sendiri?
Bagaimana penyebarannya dan apa kira-kira yang masih harus diperbaiki?
Apalagi dari kota dan dari kabupaten yang satu ke yang lain.
Ini kan berbeda-beda lah ininya, istilahnya cara melakukan program vaksinasi ini sendiri.
Bisa ceritakan, Pak Ganjar?
Ya, ini pertanyaan bagus.
Kami berdebat agak sedikit kenceng tadi.
Karena semua orang, maksud saya para bupati meminta kepada saya, Pak Ganjar kami siap.
Mau ditambah berapapun kami siap untuk menghabiskan.
Karena seluruh kekuatan para vaksinator itu sudah ada.
Khususnya di Yankes-Yankes termasuk puskesmas dan tim khusus untuk itu.
Lalu problemnya apa? Problemnya kami nggak punya vaksin.
Maka tadi kita cek, Mbak, satu persatu dari kabupaten sudah ada gambarnya.
Maka yang mengatakan habis dan minta itu ternyata tidak terlalu disiplin untuk menginput berapa vaksin yang sudah masuk ke tubuh manusia.
Sehingga sekian vial, sekian dosis itu mestinya dicatatkan kepada kita.
Sehingga pada saat mau minta, loh datamu saja masih tinggi sekali.
Nah, ketidakdisiplinan inilah yang kemudian membuat dianggapnya kami ini kemudian tidak memvaksin.
Maka tadi kami runut problemnya di mana.
Oh, ketika vaksin ini dari pusat diberikan lewat distributor, distributor langsung ke kabupaten.
Kabupaten membagi ke titik-titik vaksinasi.
Nah, di titik-titik itulah kemudian disiplin inputnya tidak ada atau kurang.
Maka tadi hanya Kabupaten Semarang yang bisa menginput dengan disiplin.
Dan akhirnya kita mengetahui tinggal 1.600-an vaksin yang tersisa untuk disuntikkan.
Nah, tadi meminta soal itu.
Maka sekarang kita kebut agar lansia menjadi prioritas.
Karena ada data yang menunjukkan bahwa memang dari kematian yang tinggi itu rata-rata lansia.
Dan lansianya belum divaksin.
Hanya sedikit yang sudah divaksin, terus kemudian mohon maaf meninggal.
Nah, dari sinilah kemudian kawan-kawan sudah siap, vaksinator siap, TNI Polri sudah siap ingin membantu.
Vaksin ini memang sekarang dalam posisi yang agak short, mbak.
Maka saya sudah komunikasi dengan Pak Menkes.
Mungkin di tengah bulan ini beberapa hari sudah ada lebih banyak, sudah siap untuk dikirimkan.
Maka sore ini kami minta untuk semuanya direkap.
Saya minta untuk menginput agar saya bisa melihat real dari data di aplikasi Smile itu.
Maka dengan cara itu kami akan bisa tahu bahwa mana yang paling cepat untuk melakukan vaksin.
Jadi stok kami sekarang kita keluarkan semua.
Baik, jadi data ini sampai sekarang masih belum terkonsolidasi ya Pak Ganjar.
Tapi pemerintah kan ingin minimal harus ada 1 juta orang secara nasional divaksinasi.
Pak Ganjar sendiri punya target kira-kira berapa jumlah orang yang perlu divaksinasi di Jawa Tengah?
Kalau kita ingin betul-betul mencapai herd immunity pada akhir tahun.
Iya, sebenarnya semua bergantung vaksin, Mbak.
Maka kemarin disampaikan uji coba itu dari Jawa Tengah.
Kita minta berapa vaksin yang dikasih ke saya akan habiskan.
Sistem mekanisme sudah kita siapkan.
Tapi karena vaksinnya belum ada, maka kita juga belum siap.
Belum siap untuk mengeksekusi dari target itu.
Maka dari 1 juta kan secara nasional belum tercapai, Mbak.
Kemarin dari 500, katakan target 700 akan sampai.
Maka kami udah 2 minggu ini latihan, Mbak.
Genjot lagi 200%. Yang penting vaksinatornya sudah semua stoknya.
Jadi sebenarnya kita siap, Mbak.
Ya, yang penting vaksinatornya itu sudah tersedia.
Tapi kalau bicara mengenai tadi bed occupancy rate-nya Pak Ganjar.
Apalagi dengan adanya kasus Kudus dan juga zona merah ini.
Bagaimana peta bed occupancy rate secara keseluruhan, apa
Apakah sudah cukup mengkhawatirkan?
Bagaimana di Jawa Tengah secara
53%, Mbak. Wah, lebih tinggi lagi ya. 58,65.
Buat saya ini sudah alert.
Loncengnya udah berbunyi.
Ini saya tunjukkan, Mbak.
Ini datanya lebih mengerikan di beberapa kasus.
Mbak. Jadi itu untuk ICU. Ya.
Hanya 7 begitu ya.
Sorry, hanya 9 dan terpakai hanya 7 begitu.
Jadi artinya sebenarnya ini terlalu kecil.
Di rumah sakit yang lain, di tempat kabupaten yang lain.
Rumah sakitnya udah ditambah ICU-nya.
Jadi sungguh-sungguh mengkhawatirkan.
Maka dalam satu minggu ini kita sekarang genjot untuk menambah tempat tidur.
Beberapa rumah sakit saya konversi.
Saya punya rumah sakit jiwa.
Maka pasiennya kita pindahkan ke rumah sakit jiwa yang lain.
Dan ini kita kosongin untuk kita khususkan ke rumah sakit yang menangani COVID.
Lalu yang kedua, karena kemarin kurvanya sudah bagus turun, Mbak.
Maka bed-bed ini kemarin kita konversi untuk penderita atau pasien non-COVID.
Nah sekarang ini naik lagi.
Maka kita menunggu bed-bed itu sampai pasiennya bisa dipindahkan atau sudah sembuh.
Maka sekarang kita ambil lagi.
Kita konversi lagi menjadi bed untuk COVID.
Dan ini memang urgent.
Maka kita juga menyiapkan rumah sakit-rumah sakit darurat di tempat-tempat isolasi.
Termasuk dari Pak Kasat yang memberikan kepada kami.
Salah satunya dipasang di Solo.
Itu memang kondisinya mengkhawatirkan nggak?
Dan tadi saya tagih satu-satu.
Alhamdulillah mulai dari tempat tidur ICU, rumah sakit sampai isolasi terpusat.
Kawan-kawan sudah mulai bergerak dan sudah mulai ada hasil.
Iya, apalagi kalau mengantisipasi lonjakan lebih lanjutnya.
Apakah tenaga kesehatannya juga dan fasilitas.
Tenaga kesehatan ini penting karena saya dengar yang di Kudus itu juga ada beberapa tenaga kesehatan.
Walaupun sudah divaksin juga masih kena ya COVID lagi.
Ini bagaimana Pak Ganjar?
Mbak Desi, bukan beberapa, Mbak.
Lebih.
Jadi sebenarnya itu mohon maaf kalau saya boleh pakai kata ekstrim itu.
Udah nyaris kolaps kemarin.
Maka saya sampai buat kantor di sana.
Jadi ada tim kami berkantor dari Pemprov, TNI Polri sampai turun.
Turun betul-betul kita membantu sampai tingkat teknis.
Maka kenapa yang banyak sakit kita pindahkan isolasinya di Donohu dan di Boyolali?
Karena kapasitas tidak memungkinkan.
Kami dikomplain di sana.
Wah Pak, pelayanannya buruk Pak.
Oke, kalau buruh pindahkan di.
Kudus aja.
Kami akan perbaiki di sana.
Tapi ternyata ya memang di antaranya nggak keras.
Karena harus keluar dari Kudus.
Maka kami mintakan agar di Kudus ada tempat isolasi terpusat.
Yang ada di wilayah sana.
Dan kemarin mulai saya tengok langsung ada hasilnya.
Saya sudah membuat skenario dengan fakultas kedokteran.
Setidaknya tiga perguruan tinggi negeri yang ada di Jawa Tengah.
Punya fakultas kedokteran termasuk beberapa swasta.
Kita sudah minta mereka yang internship sudah semester akhir.
Tolong dikasih izin untuk bisa masuk.
Sebab kita agak sulit lagi mencari itu.
Dan ini sebenarnya kekhawatiran kekhawatiran yang sangat predictable.
Sejak awal kita menangani soal ini.
Peta jalan itu sudah tinggal, ayo diklik klik aja yuk.
Sekarang dicari satu persatu, kita MOU dengan beberapa fakultas itu.
Tidak sampaikan kepada saya agar saya bicara dengan pusat begitu.
Pak Ganjar, mungkin singkat saja karena waktunya hampir habis.
Ini mengenai anggaran ya.
Ini kan ada anggaran COVID.
Bagaimana penggunaannya selama ini di Jawa Tengah?
Apakah masih memang sesuai dengan apa yang menutupi kebutuhan?
Atau bagaimana penggunaan anggaran COVID-19?
Yang dilakukan di Jawa Tengah saat ini?
Sampai hari ini level provinsi masih aman.
Bahkan yang Kudus masih nol.
Maka kemarin Bu Menkyu memperingatkan soal itu.
Maka kami coba backup untuk memantau sebagai tugas wakil pemerintah pusat di daerah.
Tugas saya ngejar-ngejar, Mbak.
Gimana belanjanya, buat apa, dan seterusnya.
Sehingga coverage kebutuhan itu bisa dipenuhi dari anggaran ini.
Namun saya juga berkomunikasi dengan BNPB.
Komunikasi dengan Kemenkes.
Agar tindakan tindakan yang kemungkinan nanti tidak bisa kita cover.
Sekarang sudah saya rencanakan dan sudah saya kirim ke sana.
Agar kita siap-siap dan saya menyiapkan untuk refocusing lagi.
Baik, nah ini yang terakhir tapi mungkin yang paling penting adalah.
Kepatuhan terhadap protokol kesehatan nih Pak Ganjar.
Karena ini kan merupakan kunci dari kita kesuksesan.
Menangani COVID-19 ini.
Bagaimana, apakah sanksi dan lain sebagainya?
Dan imbauan ini sudah betul-betul dijalankan dengan baik.
Atau masih banyak masalah membuat mengimbau masyarakat melakukan protokol kesehatan?
Iya, Mbak, kalau Kudus apa disiplinnya buruk.
Saya bicara terbuka.
Maka kemarin kita sampaikan kepada mereka agar satu.
M itu dikampanyekan dan alhamdulillah sekarang mulai jalan.
Babinsa, Babin Kamtibmas berjalan.
Tokoh agama, tokoh masyarakat berjalan.
Maka kemarin ketika ada salah satu pada acara keagamaan.
Mari kita rapatkan softnya lagi.
Nah, yang begini-begini ini memang butuh bantuan tokoh agama, tokoh masyarakat.
Untuk semua berbicara bagaimana kita mencegah.
Sisi lain langsung kita lakukan operasi justisi.
Suka tidak suka, mau tidak mau.
Memang kalau kita bicara sanksi, sekeras apa pun, Mbak,
Pada tingkat orang yang sudah agak mohon maaf ini.
Frustasi, udah jenuh, udah kok lama banget.
Itu mereka ada keinginan untuk selalu cuek aja.
Maka para psikolog kita minta untuk ikut membantu.
Bagaimana merumuskan agar kita bisa berkomunikasi kepada mereka.
Untuk bisa taat begitu.
Ya, dan kita harapkan juga Pak Ganjar dengan teman-teman di daerah.
Yang baru meeting ya untuk merumuskan strategi ini.
Bisa mengatasi COVID-19 di Jawa Tengah.
Sebaik baik mungkin dan kita harapkan juga angka kasus COVID-nya.
Sekali lagi Pak Ganjar, terima kasih, sukses, sehat selalu.
Amin, terima kasih Mbak Desi. Sehat selalu juga.
Iya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Jangan lupa Anda juga dapat menyaksikan tayangan ini di
cnnindonesia.com dan juga di YouTube CNN Indonesia Insight with Desi Anwar.
Seperti kita ingat kembali, COVID-19 masih merupakan ancaman dan tantangan.
Jadi jangan lupa rajin mencuci tangan.
Menggunakan masker dan hindari kerumunan.
Sampai jumpa, stay safe, bye bye.